Lalu bagaimana kesiapan armada transportasi, khususnya bus yang akan membawa warga keluar kota untuk menghabiskan libur akhir tahun?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Terminal Pulo Gebang, Jakarta.
Halo Ruli, selamat sore. Apakah terminal sore ini sudah tampak dipadati penumpang?
Terminal tambahan. Sementara itu untuk terminal besar sendiri yang dioperasikan selain dari Terminal Pulo Gebang juga ada Terminal Kalideres dan juga Terminal Kampung Rambutan. Sementara itu untuk 5 terminal tambahan ada Terminal Rawamangun, ada Tanjung Priok, ada Lebak Bulus, Grogol dan juga Pinang Ranti. Nah, untuk di Terminal Pulo Gebang sendiri saat ini pada pukul 4 sore tadi sudah ada sekitar 126 bus yang berangkat dari Terminal Pulo Gebang membawa kurang lebih sekitar 2.453 penumpang.
Dan kalau saya melihat bagaimana kondisi di Terminal Pulau Gebang ini sendiri sudah cukup berbenah.
Bahkan tadi saya juga sempat melihat ada petugas yang melakukan ramcek atau pemeriksaan fisik dari bus yang akan berangkat ke sejumlah wilayah ada di Pulau Jawa khususnya.
Dan juga para supir yang akan membawa bus tersebut.
Harus melakukan tes urin terlebih dahulu baru diperbolehkan untuk berangkat dari Terminal Pulau Gebang.
Dan juga tadi saya juga melihat sudah ada posko terpadu yang berdiri di sini.
Yaitu adanya posko yang di dalamnya ada TNI, ada Polri, Satpol PP, Dukcapil, ada Pramuka di sana.
Nanti juga akan melancarkan bagaimana arus penumpang pada libur Natal dan Tahun Baru tahun ini.
Dan memang tadi saya lihat belum ada petugas yang berada di sana atau standby di sana.
Namun saya akan coba tanya lagi dengan orang di sebelah.
Saya sudah ada Kepala UPT Terminal Pulau Gebang Pak Ismanto.
Selamat sore Pak Ismanto.
Sejauh ini mengenai libur Natal dan Tahun Baru.
Kira-kira prediksi lonjakan penumpang di terminal sendiri akan terjadi pada tanggal berapa dan kira-kira penambahannya berapa persen, Pak, dari hari biasa?
Baik, terima kasih.
Jadi Terminal Terpadu Pulo Gebang sebagai salah satu dari Terminal Akap DKI yang melayani terhadap penyelenggaraan angkutan Natal 2018 dan Tahun Baru 2019. Kemudian di ini mungkin memang sudah menjadi 80 9 80%.
Kaitan Natal dan Tahun Baru sendiri sebenarnya kan hajat rutin, hajatan rutin setiap tahun.
Sehingga berdasarkan evaluasi yang kita juga lakukan, diharapkan peningkatan layanan terus kita tingkatkan.
Pertanyaan tadi soal prediksi.
Nah, kaitan ini harus dikaitkan misalnya terhadap masa liburan sekolah.
Nah, ini sehingga berdasarkan durasi layanan Natal dan Tahun Baru ini ditetapkan hingga dari 20 Desember hingga 2 Januari 2000.
Dengan indikator tadi misalnya bahwa masa anak sekolah mengambil rapat adalah di tanggal 22 misalnya.
Sehingga hal ini menyebabkan bahwa prediksi itu dimungkinkan terjadi pada tanggal 23 Desember.
Nah, di sisi lain untuk arus kedatangan sendiri diprediksikan terjadi pada tanggal 2 Januari 2019.
Dan bisa jadi distribusi terhadap peak kedatangan bisa di akhir masa libur anak sekolah.
Yang terjadi di tanggal 6.
Fenomena ini yang sebenarnya perlu menjadi perhatian dari pihak terminal dan mengantisipasi bagaimana layanan terhadap masyarakat pelaku perjalanan bisa diantisipasi dengan baik.
Itu persiapannya gimana, Pak, untuk bisa bilang menampung penumpang yang melonjak untuk berangkat dan juga akan datang pada tanggal 6 Januari nanti?
Baik, kalau untuk antisipasi tadi bahwa ini merupakan salah satu misalnya juga terjadi pada angkutan mudik Lebaran.
Nah, kaitan kesiapan tentu tadi.
Sudah disampaikan Mas.
Satu, kita membentuk yang namanya poskotis yang melibatkan seluruh instansi terkait baik pemerintah pusat, daerah maupun organisasi masyarakat juga.
Mulai dari TNI Polri, kemudian dari Dukcapil, internal pemerintah DKI.
Ada dari BPJS, dari berbagai unsur lah yang terkait langsung dengan pelayanan masyarakat seperti itu.
Ini terkait dengan arus informasi digital gitu atau online.
Sekarang sudah banyak sekali aplikasi-aplikasi online.
Yang bisa dikatakan cukup memudahkan penumpang untuk bisa dikatakan membeli tiket ataupun melakukan perjalanan.
Bagaimana integrasi antara hal tersebut digital ataupun online travel ini dengan kesiapan dari Terminal Pulau Gebang sendiri?
Baik, terima kasih ya.
Kita sekarang udah mengenal era informasi, suka tidak suka.
Pulau Gebang harus menyesuaikan terhadap kebutuhan masyarakat.
Gadget sudah bukan hal yang aneh.
Sehingga kita pun memprogramkan pemanfaatan sistem informasi dan teknologi informasi ke dalam sistem operasi.
Kita nyebutnya Sigobang, Sistem Informasi Pulau Gebang.
Di situ banyak hal mulai dari menampilkan data keberangkatan dan kedatangan real time.
Tadi menarik integrasi ticketing system.
Kita sudah berjalan dengan PO yang menerapkan e-ticketing system.
Dan juga mencoba terhadap aplikator yang lazim di masyarakat untuk bisa langsung akses dan integrasi dengan sistem terminal itu sendiri.
Kita katakan nanti sebenarnya Terminal Pulo Gebang sendiri juga akan berbenah.
Tidak akan kalah dibandingkan nanti misalnya.
Airport ataupun juga nanti stasiun kereta api.
Ya Pak, dengan sistem integrasi dengan online ini sendiri.
Dan juga pastinya akan lebih mereduce atau mengurangi percaloan yang ada di terminal.
Baik, terima kasih Pak Ismanto.
Kembali ke studio, Frida.
Terima kasih Ruli Kurniawan.